Karena kamu sudah mengambil Roy dari saya dan mama saya.
Kenapa harus
Rena memang belum bisa baca.
Tapi Rena udah bisa mengeja huruf.
Mas, aku tanya benar apa enggak?
Kasih kesempatan saya buat jelasin.
Kasih saya kesempatan buat ngomong dulu.
Biar saya jelasin.
Tolong ke dalam ya.
Kasih saya kesempatan buat bicara. Biar.
Di sini.
Sayang tunggu di mobilnya.
Titip Rena ya.
Ini semuanya benar.
Rahasia besar Aldebaran apa?
Selama ini Aldebaran.
Menutupi dari semua orang, Pak.
Kalau Aldebaran itu.
Dari Roy Alfahri.
Yang dibunuh Andin dulu, Pak.
Itu sebabnya kemarin.
Aku mencoba untuk menyelidiki Aldebaran.
Karena aku yakin banget.
Aldebaran itu menyimpan sebuah agenda besar.
Kenapa dia menikahi Andin?
Pernikahan mereka terlalu cepat.
Dan gak masuk akal, Pak.
Pasien Bapak Chandra dari tadi mau manggil-manggil nama Nino.
Siapa di sini yang bernama Nino?
Silahkan masuk, Pak.
Ma, aku ke dalam ya.
Kamu lihat Papa dulu, ayo.
Sekarang jelasin sama aku, Mas.
Dulu kamu bilang kamu nikahin aku karena kamu mau adopsi Rena. Tapi ternyata sekarang.
Karena apa aku bilang menjawab?
Karena aku yang udah ngebunuh Roy.
Karena kamu sudah mengambil Roy dari saya dan mama saya.
Benci sama aku, Mas.
Kamu dendam sama aku, Mas.
Jadi itu kenapa alasan?
Mas, dan kamu gak cinta sama aku, Mas.
Dan itu alasan kenapa kau berubah.
Dari yang awal kita dekat.
Laki-laki yang lembut.
Laki-laki yang baik.
Sekejap berubah ketika menikah sama aku, Mas.
Yang tidak pernah menganggap aku sebagai.
Karena itu.
Aku.
Aku bener-bener paham sekarang.
Kamu memang gak pernah cinta mas sama aku.
Yang kamu lakuin ke aku ini, Mas.
karena kau benci dan mencintaiku
Dendam sama aku, Mas.
Karena kau pikir mungkin aku yang ngebunuh Roy.
Memang itu kenyataannya kan?
Sekarang bisa diem?
aku bencin terus
semoga malam ini tak menulis menulis
Sampai jumpa.